Barang gak mau nyari rumah lain tuh.
Sabar dulu.
Ada be rumahnya.
Di daerah sana juga.
Kok Mami ditinggal?
Ntar tuh rumahnya ditawar orang.
Rumahnya nggak jadi saya jual, Tante.
Mama juga gak tahu kenapa.
Rumah itu punya banyak kenangan untuk saya.
Saya sedih mau jual rumah itu.
Saya disuruh diem aja, Tante.
Bukan, bukan, bukan.
Bukan, bukan buat kamu.
Jangan gitu dong.
Saya udah bikin tante kecewa.
Papi dari tadi berapa berapa mulu.
Baru 3 kali mah belum mulu nih.
Rumahnya gak jadi dijual.
Mami harus buru-buru cari rumah lagi.
Nyari rumahnya harus di kampung Pak Komar nih.
Kalau sampai Warno pindah ke tempat lain, ntar Pak Komar sering ninggalin kampungnya, dilupain orang.
Pak Komar kan pahlawan nih.
Mami harus telepon Rangga.
Dia yang ngebatalin, dia harus bertanggung jawab cariin rumah pengganti.
Makasih banyak ya.
Kalau gitu saya pulang dulu.
Guys, cabut ya.
Pokoknya Acil nggak boleh pindah.
Kalau sampai si Acil pindah.
Gak usah diangkat.
Ya nggak usah diangkat lagi.
Kalau dipaksa jangan mau.
Ya udah nanti saya kabarin lagi ya, Tante.
Eh, kabarin apaan lu?
Gue disuruh nyari rumah di sekitar sini.
Yang mau dijual?
Ini nggak boleh terjadi, Bar.
Rezeki si Acil bagus.
Wah, halamannya luas. Luas pisan ini mah.
Heh, Tor, kamu jalan-jalan tuh di halaman, bebas.
Astagfirullahalazim, Pak. Ona nungguin di rumah kagak taunya di sini, bener-bener dah.
Bu, Bapak juga pengen lihat rumah anak kita tuh.
Rumah, rumah aja. Terus sekarang acilnya di mana?
HP-nya di rumah.
HP Ona lah.
Mungkin mereka di dalam.
Oh ya udah panggil.
Pak, manggil kayak bocah.
Pagar rumahnya digemok. Berarti mereka nggak ada di dalam.
Ya elah, terus tadi Bapak ngapain manggil?
Kan Bapak juga baru lihat kalau pagernya digembok.
Terus acilnya ke mana dong?
Pak, jangan-jangan si Acil kabur lagi.
Palingan juga ke mall. Kan baru mau punya rumah.
Bapak teh udah lama gak ke mall.
Pak, nyari Acil kagak usah ke mall, di kampung kita aja.
Ih, ibu mah gak asik sekarang teh.
Ah, udah yuk.
Nanti kita tinggalnya di lantai 2 di atas.
Enak, Bu, seger.
Bisa lihat ke bawah.
Si Tartar masa ditinggal?
Hari ini sih gue selamat.
Tapi gak tahu besok-besok.
Kalau Rangga kan gue bisa cegah buat jual rumah.
ditembak lurus woundangrrrrrrr
Buruan.
kenali aji d damals

ayo bar aku gak mau nyari rumah lain tuh
Ih, sabar dulu.
Ada be rumahnya.
Di daerah sana juga.
Kok Mami ditinggal?
Ntar tuh rumahnya ditawar orang.
Ini teh motor baru.
Nggak boleh ngebut.
Sekarang kamu saya tuntun ya.
Nanti kamu capek.
Ngapain di sini?
Dari tadi ibu nungguin lu di rumah.
Cil pusing, Bu.
Iya, ibu paham.
Namanya juga masih baru, Cil.
Semua orang juga gitu kalau masih baru.
Lama lama juga biasa.